Anda masih menyaksikan program spesial Mandalika Race 2022.
Nasib sial menghampiri Marc Marquez, pembalap asal Spanyol tersebut.
Dua kali terjatuh saat berlangsungnya sesi kualifikasi pertama MotoGP Mandalika 2022.
Marquez jatuh pertama kali saat melahap tikungan ke-13 di sirkuit Mandalika.
Ia gagal mempertahankan keseimbangan motornya.
Sehingga terjatuh hanya 6 menit sebelum kualifikasi pertama usai.
Marquez langsung bangun dan segera menghampiri pedok.
Dan pedok Honda pastinya untuk bisa mengganti motornya.
Namun ternyata nasib nahas masih menyertainya.
Karena ia kembali terjatuh untuk kedua kali saat berada di tikungan ke-12 jelang akhir sesi kualifikasi.
Pebalap asal Spanyol tersebut hanya menempati posisi kelima dalam kualifikasi pertama.
Dan tidak bisa melangkah ke kualifikasi kedua.
Hasil ini pun membuat Marquez harus berlapang dada.
Memulai balapan MotoGP Mandalika 2022.
Besok dari posisi ke-15.